Anda masih bersama kami sebagai wujud kontribusi dalam pemberdayaan usaha mikro, kecil, dan menengah Indonesia.
PT Bank Rakyat Indonesia menggelar acara UMKM Export Brilliantpreneur.
Acara ini diselenggarakan pada tanggal 20 Desember hingga 22 Desember 2019 di JCC Jakarta.
Dan dibuka langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Nasabah Bank Rakyat Indonesia seperti PT Sinergi Jaya Abadi, PT Sekar Laut Indonesia,
Melakukan kerjasama dengan beberapa pengusaha dari luar negeri.
Yaitu Factory Food Group, Vania Hansen Enterprises, dan Intera Roman.
Menurut Listriarini Dewayanti selaku VP Treasury dan Global Services BRI,
Mereka tidak memiliki akses untuk memasarkan ke pasar internasional.
Oleh karena itu, BRI memfasilitasi para penjual agar bertemu langsung dan menawarkan produk ke pengusaha negara lain.
Ada sekitar 155 UMKM Indonesia yang ikut serta dalam acara ini dan bisa bertemu langsung dengan 74 pengusaha dari 17 negara.
Para UMKM ini meskipun buat barangnya bagus, tapi mereka tidak punya akses pasar.
Nah, di situlah BRI ingin berperan.
Aktif, kita mengumpulkan sekitar 155 UMKM nasabah BRI.
Kemudian kita pertemukan dengan 74 buyers dari 17 negara.
Banyak, sebenarnya banyak sekali 17 negara. Yang
Yang 300-400 buyer itu adalah dari Amerika Serikat.
Kemudian dari Eropa itu ada Belanda, dari Perancis, kemudian dari Jepang.
Pertemukan mereka dengan para UMKM itu sehingga mereka bisa face to face.
Melihat barangnya, merasakan barangnya.
Terus negosiasi di situ.
Sehingga akhirnya mereka bisa benar-benar merasakan, oh ini memang cocok untuk bisa kita lanjutkan dengan kontrak.
Dari tadi yang disampaikan, kira-kira totalnya berapa, Bu?
Potensinya sampai saat ini saya lihat ada sekitar 33,5 juta dolar.
Javara Indigenous Indonesia.
Merupakan salah satu UMKM yang menawarkan produk bahan masakan, teh, kopi, hingga mie.
Merasa terbantu dengan acara ini yang mempromosikan produk produknya ke tingkat internasional.
Event ini bagus karena ini bisa membantu kita juga untuk bertemu dengan buyer-buyer dari.
Terutama dari negara-negara luar ya.
Seperti saya hari ini bisa bertemu dari Australia.
Terus kemudian dari Spanyol, dari Spain.
Sempat juga dari United Arab Emirates, terus kemudian.
Dari US.
Salah satu yang utama jadi membantu mungkin pemasarannya ini juga, yang kedua permodalan.
Pengusaha asal Prancis, Venyem Alexander menganggap.
Sebuah kemajuan untuk Indonesia karena mampu bersaing dari sektor UMKM.
Dan menjadi dorongan untuk anak muda Indonesia untuk membuka bisnis sejak dini.
Because I think if Indonesia try to do.
Event like this all the time.
It will catch people, the world attention to see Indonesia.
And to visit Indonesia and see what Indonesia can do.
The world. I think there is a progress since I knew in Indonesia.
Actually, I think the
mengapa karena hari ini anda bisa melihat
The market is changing and all you see many teenagers.
Many students who came.
Out from school and they try to do some business.
Well, I've a contact with some.
Many SMEs, and they are sure.
Two actually. I mean Fina and also the one, the name is a little bit difficult.
Selain sebagai wadah mempromosikan produk UMKM Indonesia.
Acara ini juga bisa membantu modal UMKM agar setiap tahun meningkat.